Jadi kita berawal dari adegan pada saat pertama kali tersangka Husein ini melakukan perencanaan.
Perencanaan akan melakukan pembunuhan terhadap korban.
Kemudian dilanjutkan sampai proses pembunuhan, kemudian proses mutilasi.
Sampai dengan terakhir yaitu proses pengecoran jenazah korban di samping toko.
Sampai pada akhirnya tersangka ini berpamitan dengan beberapa saksi yang ada di TKP.
Dengan total kita ada 102 adegan yang tadi kita juga menampilkan.
Baik dari tersangka maupun dari saksi-saksi yang terlibat.
Terlihat perbuatan sementara.
Sih diduga dari hasil rekonstruksi terlihat dia kan pembunuhannya berencana ya.
Jadi mungkin pasalnya juga untuk sementara mungkin kita pasang.
Apakah ada kemungkinan yang meringankan dia?
Nanti kita tunggu.
Kan ada hasil masih ada tes kejiwaan juga dari Pak Kanit tadi bilang ada tes kejiwaan.
Kita tunggu apakah hasil tes kejiwaan itu apakah memungkinkan yang bersangkutan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya atau tidak.
kan ada kejiwaan
Kejiwaan nanti hasilnya apakah bisa bertanggung jawab atau tidak itu nanti kelihatan dari hasil pemeriksaan kejiwaan.